Persija Jakarta berhasil memenangkan duel klasik melawan Persebaya Surabaya.
Tim Macan Kemayoran berhasil memenangkan laga tersebut melalui gol semata wayang dari pemain asal Jepang, Ryo Matsumura.
Pelatih tim Bajul Ijo Aji Santoso mempertanyakan keputusan wasit yang memberi kartu merah pada pemainnya Catur Pamungkas.
Ia menilai sebelumnya pemain Persija Jakarta Witan Sulaiman melakukan handsball.
Kalau kartu merah itu mungkin menjadi keputusan wasit, saya bisa terima.
Tetapi sebelum terjadi pelanggaran, terjadi handsball terhadap Witan.
Itu masalah saya jelas, benar saya lihat.
Tetapi saya tetap oke, saya respect sama keputusan wasit.
Di sisi lain, pelatih Persija Jakarta Thomas Doll merasa anak-anaknya sedikit meremehkan lawan pada babak kedua.
Karena sudah unggul sejak menit 30.
Ia menilai seharusnya anak-anak asuhnya dapat mencetak setidaknya satu gol lagi untuk kill the game.
Yeah, that's why we have problems. Problem.
masalah di bagian kedua musuh tidak punya apa apa yang bisa kita kalahkan
We were thinking maybe, yeah.
Concentrated more so much, and then.
Step by step, you lose the control about the game, and this is very dangerous.
Dengan kemenangan ini, Persija naik ke peringkat 5 klasemen sementara Liga.
Sedangkan Persebaya turun ke peringkat.
Diego Basro, Urip Handoyo, Jakarta.